Beberapa saat terakhir kita tuh memang sering mendapatkan video-video viral.
Pengakuan masyarakat yang mengaku mendapatkan surat konfirmasi tilang elektronik.
Yang menurut masyarakat nih gak nyangka.
Karena misalnya nih lagi di kampung, misalnya mama pergi ke pasar nggak pakai helm.
Atau bapak-bapak masih pakai sarungan mau ke sawah.
Tapi di surat konfirmasi tilang elektronik ini buktinya terpampang nyata pelanggarannya.
Ternyata itu semua tertangkap oleh mobil berkamera ini.
Tilang elektronik memang sudah populer ya.
Di Surabaya misalnya, masyarakat sudah hafal titik-titik kamera pengawas yang terpasang.
Sehingga bila akan melintas bisa bersiap untuk tidak melakukan pelanggaran, bahkan menghindar.
Tapi kalau mobil berkamera pengawas yang keliling untuk menangkap otomatis pelanggaran.
Siapa yang bisa menghindar ya?
Mulai Senin 13 Juni, Polda Jawa Timur mengeluarkan 52 unit mobil tilang elektronik.
Yang akan beroperasi di setiap kabupaten kota di Jawa Timur.
Teknisnya, mobil Incar akan berkeliling merekam otomatis berbagai bentuk pelanggaran.
Seperti misalnya tak memakai helm atau melanggar marka.
Kameranya tidak hanya di depan, namun juga di belakang mobil.
Semua terkoneksi langsung ke sistem online.
Mulai dari monitor mobil Incar hingga server Ditlantas Polda Jawa Timur.
Contohnya ini nih Mbak, tidak menggunakan helm.
Lah, di sini nih.
Dia anak sekolah tidak menggunakan helm.
Lah nanti prosesnya ini dia mendapatkan surat konfirmasi berupa pelanggaran.
Di situ nanti ada fotonya, ada pasal pelanggarannya yang tertera di situ.
Nanti kita kirim melalui pos di situ.
Kelihatan memang platnya ya jelas dan ini dikirimkan sesuai dari plat nomor yang tercapture gitu ya.
Nanti di plat nomor ini kita bisa mengidentifikasi.
Di situ alamat, KTP sama SIM di situ nanti ada semua.
Penindakan memang tidak langsung.
Namun pelanggar akan menerima surat konfirmasi tilang elektronik mengikuti alamat dari plat kendaraan.
Dalam surat konfirmasi tersebut juga tertera dokumentasi visual pelanggarannya.
Untuk anggota tidak bersentuhan langsung terhadap masyarakat atau pelanggar.
Sehingga di dalam proses penegakan hukum.
Maka dilakukan dengan perekaman yang akan dikirimkan kepada yang bersangkutan.
jadi tentu berlantas menyelamatkan anak bangsa
Menyelamatkan anak bangsa. Karena
Kecelakaan selalu didahului dengan pelanggaran.
Kecelakaan itu selalu dibarengi dengan pelanggaran ataupun kelalaian. Ya, dengan demikian.
Setelah menerima surat tilang elektronik, pelanggar bisa menyelesaikan tilang seperti denda dan persidangan secara online.
mengikuti petunjuk yang terdapat
Mengikuti petunjuk yang tertera dalam surat elektronik yang diterima.
Bagaimana, pilih tertib lalu lintas atau mau terkena tilang elektronik dari rekaman mobil lincah?
Wida Subianto, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.